Selanjutnya, Korlantas Polri berencana menggunakan teknologi pesawat tanpa awak untuk melakukan pengawasan arus lalu lintas.
BPIH menurut Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2019 tentang penyelenggaraan ibadah haji dan umroh.
Itu membutuhkan treatment sendiri gitu loh. Di mana di sini saya juga baru belajar gitu. Jadi kalau
Cawapres yang berpasangan dengan Prabowo Subianto itu bergaya mencari sesuatu dengan meletakkan tangannya di atas mata ketika merespon jawaban lawan debatnya. Saya lagi nyari jawabannya Prof. Ma'ruf. Saya
Maka dosis bisa diturunkan secara bertahap supaya tidak terjadi keracunan.
Sampai saat ini saya dengar hampir 2 tahun belum disahkan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan berkat bagi Anda semua.
Karena ada sekitar 60 rumah yang menanam ratusan tanaman lidah buaya dalam pot-pot kecil.
Beruntung, Nanyang Technological University dari Singapura mau mendanai pengadaan teknologi, riset, dan pengembangan tempat ini.
Setelah itu kita akan proses lidah buayanya.
Setiap harinya 60 tabung gas 50 kg dijual ke penadah di wilayah Jakarta.
Namun pastikan pupuk yang digunakan pupuk organik seperti kotoran hewan.
Setelah itu masak dengan api sedang selama 1 jam.
Sangat membantu banget radio itu.
Jadi sekali lagi itu tidak wajib dan sifatnya opsional.
Padu padan baju tidak selalu polos dan motif.
Ada sebagian nutrisi yang terbuang.
Saya akan tanyakan langsung kepada mantan pemain sepak bola putri Tia Darti Septiawati.
Kritik dilontarkan pengajar ilmu komunikasi politik Universitas Airlangga Surabaya, Suko Widodo.
Menurut Mbak, alasan apa sebenarnya dibalik kalahnya?
Membakar mungkin menjadi sudah diketahui lebih banyak orang.
Baik, Pak, kategori barang yang kemudian bisa dilaporkan atau kemudian lebih baik dilaporkan itu adalah masuk dalam kategori harganya atau kemudian soal mudah atau gampang rusaknya begitu? Gitu aja.
Tingkat polusi udara di Surabaya paling besar didominasi oleh kendaraan bermotor.
Greenflation merujuk pada kenaikan harga dan krisis tenaga kerja.
Kita coba di lab, oh bisa. Oke, jadi kita coba scale up. Ini gampang diselesaikan dengan cara ini.
Yang dari segi emosional dan ekonominya pun dia sulit.
Inilah yang harus dipikirkan karena hampir saya dengar 70 pengusaha pasir laut menunggu kebijakan pemerintah ini.
Sehingga menimbulkan masalah di lingkungan.
Terbuat dari rebusan tepung beras dan beragam rempah-rempah.
Kita bisa patroli ke ujung daripada sumber kemacetan tersebut.
Karena bentuk dan keunikan coraknya.
Ia juga mengecek jika ada kebocoran biogas atau penyumbatan limbah pada rangkaian sistem.
Sebetulnya potensi biogas di masyarakat terkait dengan limbah-limbah yang ada, limbah pertanian, limbah tahu, limbah pabrik pati misalnya dari singkong dan sebagainya.
Bagaimana kemudian narasi yang kemudian Anda sebutkan barusan.
Berbicara mengenai turnamen ini memang ada wacana untuk menggelar Liga 1 Putri.
Untuk melakukan transisi energi.
BPIH adalah biaya yang harus ditanggung calon haji yang meliputi biaya penerbangan pulang pergi,
Dengan demikian kan menggantikan ketergantungan pada energi yang disubsidi.
Aturan ini diklaim sebagai langkah menghindari pemungutan pajak atas barang bawaan saat kembali ke tanah air.
Sangat dianjurkan untuk dikonsumsi bagi wanita yang sedang haid.
Jadi kalau perbandingannya kalau LPG kan sekarang harganya 25.000.
Sayangnya, limbah produksi tahu menjadi permasalahan bagi masyarakat desa.
Reseptornya ada di otak, saluran pernafasan, pencernaan, kardiovaskular, dan lain-lain.
Nah, itu mungkin lebih cocok untuk yang apel hijau.
Berikutnya lagi masih di mata pelajaran Bahasa Indonesia.
Ya betul, saya sangat setuju dengan pernyataan itu karena memang kita berada di bawah tanah istilahnya.
Ini menambah kehangatan di ruangan.
Suatu alat musik. Selain mudah mendengarkan, guru sekolah.
Dan apa namanya, rasa keluarganya udah terbentuk banget.
Dulu sudah berkecimpung di era tahun 1976 sampai 2002 akan muncul lagi di permainan ekspor pasir laut ini.
Selalunya sangat semangat gitu ya, dan selalu memberikan terobosan-terobosan lagi.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor.
Anda suka mengkonsumsi olahan lidah buaya?